Polres Probolinggo memastikan patung Ganesha yang raib dari posisinya di bibir kawah Gunung Bromo.
Bukan dicuri, melainkan terjatuh ke dalam kawah.
Hasil olah TKP menemukan bukti berupa kain kuning penutup patung dalam kondisi ikatan seperti semula.
Anggota kepolisian dari Polres Probolinggo selama 2 hari melakukan olah TKP di sekitar hilangnya patung.
Bahkan drone dan kamera zoom diterjunkan untuk mencari patung di dalam kawah.
Jatuhnya patung disebabkan dari faktor alam, ditambah meja penopang patung yang terbuat dari bahan cor, lapuk karena sering terkena belerang.
Warga suku Tengger berencana akan memasang kembali patung Ganesha baru di tempat yang sama sebelum perayaan Yadnya Kasada tanggal 4-5 Juni 2023 mendatang.
Merupakan istana, jadi kalau toh barangkali ada yang mengambil itu sudah diketahui oleh leluhur-leluhur di sana. Itu ya pendapat kami.